Waalaikumsalam, kamu di mana?
Kok diangkut?
Iya, memangnya kenapa?
Kita kan janjian, aku nunggu di warung es campur.
Maaf, aku lupa.
Ya kau pulang aja.
Aku juga udah di jalan.
Mau pulang, yang bayarin es campur aku siapa?
Uang aku nggak cukup.
Gimana caranya supaya bisa pede?
Masih mau belajar nyopet?
Masih mau jadi copet?
Kak Ubed mau ngajarin aku.
Kamu mau diajarin sama saya?
Boleh ikut duduk?
Boleh ikut duduk?
Karena nggak ada isinya.
Kenapa nggak ada isinya?
Gak dikasih sama Cici.
Sama Cici disuruh cari sendiri.
Kakak kamu pelit.
Saya bukannya tahu, nanya.
Iya, dia pelit.
Yaudah, gak usah ngarep uang dari Cici.
Kamu cari sendiri.
Saya nggak mau kerja di toko.
Mau ikut kerja sama saya?
Gak capek, gak bosen, justru menyenangkan.
Saya nggak bisa jawab sekarang.
saya gak bisa jawab sekarang
Mau belajar sekarang?

mau belajar sekarang
Jalan-jalan keliling kota.
Katanya mau kerja.
Kerjanya sambil jalan jalan.
Cepet angkat, siapa tahu penting.
Aku baru dari rumahnya, Rosa nggak ada.
Rosa nggak ada di rumahnya.
Ya, Rosa nggak ada di rumahnya.
Udah mati hpnya.
Tadi diangkut, kamu lihat kan?
Ada yang ngelamun, ada yang tidur, ada yang mainin HP.
Gak merhatiin ada apa?
Di situlah kita dalam situasi dan kondisi yang aman buat nyopet.
Memangnya tadi ada penumpang yang ngelamun?
Ada penumpang yang tidur.
Ada penumpang yang sibuk main HP.
Emangnya kamu gak merhatiin?
Ingat, sebelum kita tadi naik angkot.
Ini dompet saya. Isinya cuma 12.000.
Tas saya isinya cuma koran bekas.
Kita sekarang naik angkot.
Kemudian nanti saksikan ada apa.
Saya dapat dompet.
Ini buat kamu.
Untuk isi dompet baru kamu.
Kalau mau lebih banyak, besok kita ketemu lagi.
Memangnya yang kemarin belum cukup?
Ada pesanan baru.
Kenapa nggak sekalian stok yang banyak?
Misalnya satu motif, sekalian aja kamu beli satu gulung.
Modalnya belum cukup.
Udah gitu, kadang-kadang motif yang aku kira bakal banyak orang suka, ternyata enggak.
Motif yang tadinya cuma buat nambahin pilihan aja, ternyata banyak yang suka.
Jadi aku nggak berani beli banyak-banyak dulu.
Lihat permintaan dulu.
Ya, namanya juga selera.
Setiap orang beda-beda.
Kalau saya mah yang penting nasinya banyak.
Soal lauknya mah bebas.
Beda orang, beda selera.
Aku suka yang banyak motif, tapi warnanya soft.
Nggak terlalu jreng.
Kalau aku justru sukanya yang gak terlalu rame.
Yang penting mah ada sambal sama lalap.
Yang penting mah bukan itu, tapi kita punya uang dulu.
Nah, masalahnya sekarang kita belum punya uang. Gimana kita bisa makan?
Terus kenapa kita malah jalan-jalan, bukannya nodong? Kita kan tukang todong, bukan turis.
Kita bukan lagi jalan-jalan, tapi lagi nyari korban.
Kalau di sini nanti kayak kemarin aku komentar terus.
Kain yang kamu berdua bilang bagus, aku bilang enggak.
Kamu berdua jadi kesel sama aku.
Gimana kalau aku nunggu di tukang es campur aja?
Ya udah, gak apa-apa. Aku mau nunggu sambil minum es campur.
Bebas, terserah kamu aja.
Nanti es campurnya kamu yang bayarin ya.
Rosa belum pulang. Terus aku coba telepon lagi tetap nggak diangkat.
Kayaknya dia tahu kalau lagi kita cari, tapi dia nggak mau ketemu kita.
Bukan gak mau ketemu kita, tapi gak mau balik lagi sama bos saeb.
Kalau Rosa nggak balik lagi, Bos Saeb marah nggak ya?
Pasti Rosa belum ketemu.
Iya bos, kok tahu?
Karena kalau sudah ketemu, pasti kamu cepat cepat nelpon saya ngasih tahu.
Kalian bertiga pasti bingung, gak tahu Rosa ke mana.
Terus kamu tahu saya di mana?
Lagi jalan ke arah kamu.
Kalau Rosa batal jadi copet, itu nggak masalah.
Yang jadi masalah, dia tahu tentang kelompok kita.
Tahu keberadaan kita.
Tahu markas kita.
Kalau dia iseng, dia bisa lapor polisi soal keberadaan kita.
Kalau itu terjadi, habis kita.
Siapa pun di antara kita, kalau mau selamat.
Harus menemukan Rosa kembali dan membuat Rosa tetap menjadi bagian dari kita.
Kan lagi nunggu korban yang mau kita todong.
Di sini mah sepi.
Tempat sepi itu tempat yang tepat buat nodong.
Tapi ini mah terlalu sepi.
Orang yang mau kita todong juga nggak ada.
Terus gimana, mau cari tempat yang rame?
Nodong di tempat rame mah sama aja bunuh diri.
Terus di mana atuh? Kamu bikin saya bingung aja.
Kita cari tempat yang sepi, tapi jangan terlalu sepi.
Terserah kamu, saya mah ikut aja.
gerai gerai gerai
siapa baju itu
Ya hayu.

bapak saya gak tahu
Dompet.
Mat.
Dia tukang todong.
Lu berdua mau nodong gua?
Kok diangkut?
Aku nunggu di warung es campur.
Ya kau pulang aja.
Aku juga udah di jalan.
Yang bayarin es campur aku siapa?
Uang aku nggak cukup.